Calon presiden dan wakil presiden belum ada satupun kandidat yang mendaftar baik di kubu Joko Widodo maupun Prabowo. Sepertinya saling menunggu untuk mengetahui siapa calon wakil presiden masing-masing. Merujuk pada peraturan KPU, jika nantinya hanya ada satu calon tunggal, maka masa pendaftaran bisa diperpanjang selama 7 hari, kemudian diperpanjang 1 kali 7 hari lagi. Sikap saling tunggu untuk mengumumkan siapa cawapres antara kubu Joko Widodo dan Prabowo.
Pendaftaran Capres-Cawapres 10 Agustus nanti. Jika nantinya hanya ada satu pasangan calon yang mendaftar, maka akan
Dilakukan perpanjangan masa pendaftaran. Menurut Komisioner Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asy'ari, proses perpanjangan dilakukan 2 kali 7 hari setelah penutupan pendaftaran. Ya, di Undang-Undang Nomor 7 2017, Undang-Undang Pemilu maupun dalam peraturan KPU ditentukan.
Kalau pada masa pendaftaran calonnya hanya ada satu pasangan calon yang mendaftarkan diri.
Maka kemudian pendaftaran dapat diperpanjang selama 2 kali 7 hari atau 14 hari.
Meski ada opsi perpanjangan masa pendaftaran, KPU mendorong kandidat calon presiden dan wakil presiden.
Mendaftar sesuai dengan waktu yang telah ditentukan.
kepala pendaftaran telah ditentukan paling lambat sepuluh agustus dua ribu delapan belas
Hingga hari kelima pendaftaran bakal calon presiden dan wakil presiden.
Belum ada satupun kandidat yang menyerahkan berkas pendaftaran ke KPU.
KPU pastikan tidak akan ada peraturan baru yang dibuat terkait masa pendaftaran bagi calon presiden.
Masa pendaftaran berlaku sejak dibuka 4 Agustus lalu dan akan berakhir 10 Agustus Jumat pekan.
masa pendaftaran berlaku sejak dibuka empat agustus lalu dan akan berakhir sepuluh agustus jumat pekani

Tapi kalau nggak ada, ditambah lagi 1 kali 2.
Lagi. Kalau nggak ada juga bagaimana? Ya sudah, siapa yang ada saat itu yang sudah memenuhi.
Merujuk peraturan KPU nomor 22 tahun 2018 pasal 35.
Perpanjangan masa pendaftaran ini juga berlaku ketika salah satu pasangan calon yang mendaftar.
Berkas administrasinya diminta untuk diperbaiki. 2 hari lagi akhir pendaftaran Capres-Cawapres Pilpres.

Cawapres dari KPU. Sudah ada narasumber di
Terima kasih sudah hadir di sini dan juga ada Mas Ray Rangkuti, analis politik. Mas Ray, selamat malam. Malam juga. Terima kasih. Tanda-tanda alam ke Gerindra Cawapres malam ini?
Ya, sesuai dengan pernyataan sekjen kami, Bang Ahmad Muzani.
Bahwa malam ini kita akan mengumumkan siapa calon wakil presidennya Pak Prabowo.
Insya Allah besok deklarasi.
Oke, malam ini diumumkan, insya Allah besok deklarasi.
Itu hasil perbincangan dengan Pak Salim Segaf Al Jufri juga.
Ya, Pak Prabowo tadi siang.
Sudah bertemu dengan Habib Salim Segaf Al Jufri.
Pak Prabowo sudah menyampaikan rencana kita ke depan bersama PKS.
Lalu Habib Salim meminta waktu untuk berdiskusi di internal PKS.
Lalu kita masih menunggu.
Bahwa masih menunggu berarti bukan dari PKS?
Ya, seluruh potensi ada.
Kalau iya kan langsung iya oke salaman secepatnya mungkin sekarang juga sudah diumumkan.
Kalau masih menunggu jawaban dari PKB.
PKS kan artinya ada yang dipertimbangkan dong.
Kita coba memberikan tawaran yang semenarik mungkin.
Dalam arti kata bahwa pasangan yang kita usung ini bisa menang.
Nah, tentu ini butuh waktu bagi partai partai politik seperti PKS, PAN dan Demokrat.
Untuk memutuskan apa bisa menerima atau tidak pasangan ini.
Dikomunikasikan hanya ke PKS saja?
Semuanya sudah dikomunikasikan.
Semuanya sudah dikomunikasikan?
PKS yang terakhir, apakah berarti calonnya berasal dari non PKS atau jalan tengah dari semuanya?
Saya rasa calonnya keren, menarik, punya efek ya kejut yang luar biasa.
Dan membantu Pak Prabowo memenangkan Pilpres 2019.
Oke, jalan tengah jadi bukan dari nama-nama yang kemarin disebut.
Bisa nama-nama itu, bisa juga nama-nama di luar.
Kita tunggu Pak Prabowo yang mengumumkan.
Tapi chance untuk PKS keluar, artinya itu sudah tidak mungkin ya?
Tetap bersama Gerindra. Sudah dijanjikan begitu kepada Pak Prabowo?
Kami meyakini bahwa PKS, sekutu, segajah, teman seperjuangan kami akan tetap bersama-sama bersama Gerindra.
Mengarungi kontestasi Pilpres 2019 ini.
Kenapa? Karena kami punya cita-cita yang sama.
Indonesia butuh perubahan, Indonesia butuh diselamatkan.
Ya itulah Pak Prabowo lah presiden kita semua untuk menyelamatkan ekonomi yang terpuruk di zaman Pak Jokowi ini.
Oke, sekarang kita sapa dulu rekan kami di Kertanegara.
Sudah ada Rifana Pratiwi.
Rifana, seperti apa suasana di Kertanegara?
Kita tahu ada negosiasi antara, ada perbincangan antara Prabowo dengan PKS.
Kabarnya juga hari ini sudah akan diumumkan pada malam hari ini.
Siapa saja yang sudah hadir di sana?
Ya, selamat malam Putri, 48 jam menjelang penutupan pendaftaran calon presiden juga calon wakil presiden.
Tampaknya masih ada kebuntuan di koalisi Prabowo Subianto untuk menentukan siapa yang akan menjadi calon wakil presiden pendamping Prabowo pada kontestasi Pilpres 2019 mendatang. Dan tadi kami sejak siang mengikuti
Pertemuan-pertemuan politik yang dilakukan oleh Prabowo Subianto.
Memang pertemuan politik tersebut tertutup dari teman-teman media.
Tadi siang Prabowo Subianto sempat bertemu dengan Ketua Majelis Syuro PKS yakni Salim Segaf Al-Jufri di kediaman pribadi Salim Segaf Al-Jufri.
Kemudian setelah itu Prabowo kembali ke Kertanegara tanpa memberikan keterangan sedikit pun kepada rekan-rekan wartawan.
Dan sejak sore hingga malam ini tampak hilir mudik keluar masuk dari kediaman pribadi.
Prabowo Subianto di Jalan Kertanegara ini banyak sekali petinggi Partai Gerindra.
Kami melihat ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadlizon, kemudian Sufmi Dasko dan juga Sekjen Partai Gerindra yakni Ahmad Muzani.
Yang tadi sempat memberikan keterangan pers kepada teman-teman wartawan.
Dari hasil pertemuan Prabowo Subianto dengan Salim Segaf Al Jufri, menurut klaim dari Partai Gerindra, PKS ini sudah legowo untuk menurunkan penawarannya.
Jika kemarin dalam sidang istimewa Majelis Syuro dikatakan bahwa PKS ini tetap berpegang pada nama Salim Segaf Al Jufri.
Ataupun Ustadz Abdul Somad sebagai calon wakil presiden yang harus diambil oleh Prabowo Subianto.
Namun tampaknya tadi setelah pertemuan siang yang dilakukan oleh Prabowo dan juga Salim Segaf, PKS ini sudah menurunkan penawarannya.
Kemudian tadi Gerindra juga mengatakan memang ada batas waktu yang diberikan kepada PKS.
Namun Gerindra tidak akan meninggalkan PKS dan Gerindra yakin bahwa PKS tidak akan berpaling ataupun membentuk poros ketiga pada kontestasi Pilpres 2019.
Memang diakui oleh Sekjen Gerindra Ahmad Muzani ada nama.
Beberapa nama yang dibawa oleh Prabowo Subianto saat bertemu dengan Salim Segaf Al Jufri.
Namun Ahmad Muzani sebagai Sekjen Gerindra tidak mau mengungkapkan nama-nama tersebut.
Nah, ini yang menarik, sampai malam ini kami mendapatkan bocoran informasi bahwa sudah ada dua nama yang memang akan dipilih oleh Prabowo Subianto sebagai calon wakil presidennya.
Nama pertama adalah nama Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra yang juga Wakil Gubernur DKI Jakarta yakni Sandiaga Uno.
Kemudian yang kedua adalah putra.
Sulung dari mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono yang juga direktur eksekutif dari Yudhoyono Institute.
Ketua Kogasma Partai Demokrat yakni Agus Harimurti Yudhoyono.
Dan dua nama ini yang kemudian dibawa oleh Prabowo Subianto untuk ke Partai Amanat Nasional dan juga Partai Keadilan Sejahtera dan juga Partai Demokrat.
Namun tampaknya dari PAN dan juga PKS masih harus bernegosiasi lagi untuk menerima pilihan dari Prabowo Subianto atas dua nama tersebut.
Memang agak sulit yang kami dapatkan informasinya bahwa malam ini harusnya ada pertemuan antara Prabowo Subianto dengan Susilo Bambang Yudhoyono di rumah Mega Kuningan atau di kediaman pribadi SBY.
Namun tampaknya tidak jadi dilakukan dan Prabowo sampai saat ini masih berada di dalam kediamannya bersama dengan putranya, putra tunggalnya.
Dan kami belum bisa mengetahui apa agenda berikutnya dari Prabowo karena kita cek juga ke Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Apakah akan ada pertemuan?
Antara Prabowo kemudian dengan SBY dengan Ketua Umum PAN yakni Zulkifli Hasan dan juga Presiden PKS Sohibul Iman.
Tidak ada pertemuan juga malam ini sehingga dari elit-elit partai koalisi Prabowo seperti PAN dan juga PKS merasa bahwa masih ada kebuntuan.
Dan itulah yang menyebabkan kami juga bertanya-tanya karena beberapa teman-teman di Gerindra mengatakan besok akan ada pengumuman deklarasi di Kertanegara.
Namun sampai malam ini belum ada keputusan soal cawapres, sehingga kita masih menunggu terus siapa yang akan diputuskan oleh Prabowo Subianto sebagai cawapres.
Pada kontestasi Pilpres 2019, Putri.
Oke, yang pasti malam hari ini kami akan menunggu terus informasi terbaru dari Anda, Rifana, dari Kertanegara.
Terima kasih, Rifana.
Kebuntuan itu apakah masih ada sih sebenarnya atau tidak sih?
Ya, Pak Prabowo kan sudah memberikan nama kepada pimpinan partai politik.
Tentu sekarang domain pimpinan partai politik dan DPP masing masing partai yang.
Bisa mengumumkan segera malam ini siapa cawapres Pak Prabowo.
Tapi menarik dari dua nama itu ya, Mas Rey.
Menarik ya, terutama Bang Sandi yang baru sekarang tiba-tiba muncul.
Memang sebelumnya muncul sih, sering beberapa kali ikut bersama Pak Prabowo.
Tapi kan selalu dibilang bagian dari termasuk tim pemenangan, tim sukses gitu.
Jadi menarik sekali dan kalau misalnya ada efek kejut mungkin itu ya termasuk efek kejutnya ya.
Bang Rey.
Tapi dugaan saya belum tentu juga Demokrat mau terima.
Karena mereka misalnya akan mengatakan dibanding ahy apa yang lebih dari Sandiaga.
Karena itu satu level, satu masa, sama-sama ikut bertarung.
Wakil gubernur sekarang. Ya.
Ya, sama-sama ikut bertarung di Pilkada DKI Jakarta, popularitas juga sama.
Tapi yang satunya menang, satunya kalah.
Ya untuk konteks pilkada DKI Jakarta.
Tapi kan kalau dalam survei untuk pilpres kan bahkan AHY jauh lebih tinggi dibanding Sandiaga.
Sandiaga kan nggak pernah disebut.
nggak pernah disebut ya
Entah itu untuk calon presiden, wakil presiden yang ada adalah Anies Baswedan.
Sementara AHY dengan Anies Baswedan elektabilitasnya hampir sama di kisaran 3 sampai 4%.
Artinya sudah memilih dua nama ini kan bagaimanapun muda ya.
Nama-nama yang cukup muda.
Artinya memang sudah mempertimbangkan itu bahwa pemilihnya sebagian besar adalah kaum
Kalau dari segi figur sih, dari segi strategi sih menurut saya sudah tepat ya.
Sorry, bukan figur. Dari
Dari segi strategi yang dilakukan itu sudah tepat.
Memilih figur muda.
Yang bisa menarik wajahnya Pak Prabowo ke arah ke tengah sedikit.
Jangan terlalu di kanan, kira kira begitu ya.
Yang kedua adalah lebih bersifat ke depan gitu.
Jadi wajah muda ini kan akan kelihatan bersifat ke depan gitu.
Artinya wajah pembaruannya itu nanti akan dibawa oleh cawapres.
Cawapresnya ini dan seterusnya.
Dan tentu ada efek popularitas ya.
Efek yang katakanlah disenangi oleh kelompok milenial yang cara memilihnya tidak melulu soal visi misi.
Soal gerak tubuh, gerak ini, cara berkomunikasi, macam macam bagian dari penting dalam konteks.
Bagi pemilih khususnya kelompok milenial untuk menentukan siapa calon presiden wakil presiden mereka.
Artinya dari segi figurnya sih kena nih gitu ya.
Apa tepat nih gitu.
Tapi apakah, sorry, dari strateginya ya.
Tapi dari figurnya apakah orang ini orang itu masih bisa banyak kemungkinan.
Bahkan dari kubu PKS juga figur yang seperti itu bisa dimunculkan juga.
Di luar Pak Salim Said, Salim Segaf sebetulnya.
Jadi baik dari Gerindra, sorry, baik dari Gerindra, dari Demokrat, dari PKS, bahkan dari PAN juga.
Seperti yang disebutkan itu tadi sebetulnya masih memungkinkan untuk dicari gitu.
Nama baru pembaruan di kubu Prabowo, bagaimana dengan kubu Jokowi?
Setelah jeda tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ada kembali dengan CNN Indonesia Prime News, informasi dari rekan kami di lapangan.
Ada dua nama yang sudah.
Saat ini sedang dibahas oleh Prabowo Subianto untuk menjadi pendampingnya. Pertama adalah
Sandiaga Uno, kedua adalah Agus Harimurti Yudhoyono. Bagaimana dengan itu wajah-wajah baru?
Ya, wajah anak muda tadi kita sudah bahas. Bagaimana dengan wajah cawapres?
Jokowi, Bang Inas? Ya kalau cawapresnya Pak Jokowi itu yang tahu hanya Pak Jokowi dan Tuhan. Oke. Tapi muda kah atau bagaimanapun kan pemilihan cawapres Pak Prabowo pasti akan menjadi pertimbangan dong. Ya perhitungan saya sih.
Yang saya tahu ya, usianya tuh di atas 17 tahun. Oh iya, pasti. Di atas 17 40 lah, di atas 40. Di bawah 100 tahun. Di atas 40.
100 gitu. Oke. Itulah usianya. Kemudian jenis kelaminnya kalau nggak laki-laki perempuan. Nah,
Laki ya perempuan. Oke, iya. Kemudian? Apalagi? Inisial, inisial? Inisial itu. Tadi disebutkan R.
Saya tahu ya, ini A1 informasi dari A sampai Z. Oke. Inisialnya itu dari A sampai Z. Nah, kita tinggal dipilih aja. Ya, sebetulnya bukan. Cair lagi nih ngobrol sama Bang Inas. Sebetulnya M-nya menonjol kan, tapi M N O P Q K. Oke. Oh, jadi semuanya. Nanti kalau M N O berhentinya di O kan orang nyangkanya ketua umum saya, nggak boleh juga. Jadi semuanya. Oke.
Tapi semua menjadi pertimbangan.
Saat ini sudah ada mengerucut atau masih melihat kanan kiri termasuk melihat tetangga Pak Prabowo?
Saya kira Pak Jokowi udah firm ya, udah ada di kantongnya tuh nggak keluar lagi.
Tapi misalnya di kantongnya ada 5, ada 3 juga.
Saya juga kita semua nggak tahu di kantongnya udah tinggal satu.
Udah dua, dua, tiga. Karena memang kan tadi saya katakan bahwa yang tahu itu cuma Pak Jokowi sama Tuhan.
Ya kalau kita tanya Pak Jokowi misalnya nggak mau jawab, ya kita tanya sama Tuhan.
Nanti malam kita sholat sama-sama sama Tuhan, tanya siapa calonnya gitu. Oke.
Kalau misalnya sekarang calonnya representasi muda, kita kembali nih, kita melihat ngintip-ngintip calonnya Pak calon wakil presidennya Pak Prabowo.
Ada misalnya Mas Ahaye atau Bang Sandi gitu.
Apa yang kemudian akan menjadi pertimbangan dari tim Jokowi?
Apakah kemungkinan ada pertimbangan lain, akan ada perubahan?
Saya kira udah tidak ada perubahan karena kita sudah meninggalkan gitu loh.
Setiap langkah memilih cawapres itu sudah selesai.
Tidak memperhitungkan langkah lawan?
Saya kira Pak Jokowi sudah di awal sudah memperhitungkan itu.
Ini, maka saya mungkin pilih yang ada di kantongnya gitu kan.
Ya udah kita serahkan sama Pak Jokowi.
Nah, langkah kita selanjutnya dari tim, yang sudah terbentuk tim 27, saya di mana saya salah satu dari tim 27.
Langkah kita berikutnya adalah persiapan untuk seperti mempersiapkan visi misi, mempersiapkan war room dan sebagainya.
Itu yang sedang kita lakukan sekarang.
Kalau masalah cawapres sudah selesai.
Sudah selesai dan kapan diumumkan?
Sudah dimasukin amplop, sudah disegel.
Udah masuk kantong Pak Jokowi.
Tapi tim 27 nggak tahu?
tim dua puluh tujuh nggak tahu karena kita percaya sama pak jokowi
Karena untuk meneruskan pembangunan ke depan.
Apa pun yang terjadi percaya sama Pak Jokowi?
Percaya sama Pak Jokowi kan 5 tahun kita percaya beliau bisa membangun Indonesia.
Siapa pun yang dikantongi?
Siapa yang dikantongi, kita percaya adalah orang yang paling tepat.
Yang penting adalah chemistry-nya dengan Pak Jokowi nyambung gitu.
Sama dengan Bang Andri juga gitu kan.
Chemistry-nya dengan Pak Jokowi saja atau dengan rekan-rekan koalisi juga?
Yang paling penting dengan presidennya dong.
Kalau nggak ada chemistry dengan presidennya si wakil presiden.
Yang nggak bisa kerja nanti di Indonesia ini.
Amburadul. Nah, yang penting itu.
Termasuk masa tidak mempertimbangkan langkah lawan sih?
Maksudnya kalau main catur kan kita melihat langkah lawan seperti apa.
Itu mempertimbangkan kemudian untuk melangkah kita lihat itu gitu.
Jadi Pak Jokowi itu sudah jauh ke depan gitu.
Sudah jauh ke depan, sudah mempertimbangkan.
Kalau pasangan dengan ini siapa ini itu.
Termasuk Sandi ini sudah diperhitungkan Pak Jokowi.
sudah dipertuntung pak jokowi
Sudah dipertimbangkan sama Pak Jokowi.
Mas Agus juga sudah dipertimbangkan.
Dengan Agus, dengan AHY sudah dipertimbangkan.
Dengan Mas Anies Baswedan sudah dipertimbangkan.
Bahkan dengan Fahri Hamzah pun sudah dipertimbangkan.
Sudah sejauh itu Pak Jokowi.
Hebatnya Pak Jokowi udah sejauh itu.
Mempertimbangkan bukan hanya 1, 2, 3 pasang aja.
Sudah 100 pasangan kok Pak Prabowo dengan ini sampai dengan ini dengan ini.
Sudah sampai pun misalnya.
Kalau Pak SBY mau jadi capres juga cawapres.
Sudah dipertimbangkan juga gitu.
Oh, ternyata dengan Pak SBY nggak mungkin.
Karena sudah pernah jadi presiden.
Nah, itu sudah dipertimbangkan.
Oh dengan ini, oh ini nggak mungkin coret.
Dengan ini mungkin hasilnya ini.
Akhirnya mengerucut satu nama.
Oke, udah satu nama berarti sekarang?
Insya Allah sudah satu nama.
Satu apa dua apa tiga?
Tanya sama Pak Jokowi.
Dan tanya sama Allah Subhanahu wa Taala.
Jadi Bang Inas mau terserah lawan kayak gimana.
Yang penting aman ya.
Maksudnya posisinya udah firm, nggak ada masalah.
nggak ada masalah dengan itu pun
Yang penting sekarang bagaimana kita mempersiapkan untuk ke depan.
Siap perang maksudnya. Siap, nah.
Peperangan ini kan nanti di Oktober mulainya.
Nah, ini kita harus persiapkan peperangan ini.
Jadi juru bicara siapa nanti.
Yang menyusun visi misi siapa.
Dan lain sebagainya. Kita persiapan itu semua.
Saya katakan kalau masa cawapres sudah selesai.

Nggak mungkin kan?
Nggak tahu sama sekali.
Karena kalau nggak tahu sama sekali itu saya.
Kalau saya nggak tahu apa-apa sama sekali itu.
Gini, karena kita kan dari kesepakatan dari awal.
Kalau Hanura saya katakan konsisten.
Konsisten kita serahkan sama Pak Jokowi.
Kita hanya mengatakan Pak Jokowi.
Ya, ketua umum menyampaikan.
Ya, yang penting bisa chemistry dengan Pak Jokowi nyambung.
Gini, gini. Kita sampaikan itu saja. Syaratnya muda gitu.
Segala macam syarat sudah disampaikan.
Itu tinggal Pak Jokowi nanti meramu semua.
Jadi kan mungkin setiap partai pengusung ini sudah mengajukan berbagai syaratnya.
Harus begini, ini.
Itu jadi ramuan nanti.
Nah, ramuannya sudah diramu sama Pak Jokowi.
Menjadikan gudeg yang enak gitu.
Nah, itu udah di kantongnya sekarang.
Bang Rey, oke, rasa percaya diri besar karena memang juga surveinya tinggi.
Jadi kan sebenarnya masih ada.
Harus menemukan calon wakil presiden atau bakal cawapres yang bisa tentunya mendongkrak ini.
Jadi apa sekarang?
Maksudnya kalau misalnya yang rasa percaya diri yang begitu besar yang terlihat ini.
Apakah benar-benar nyata atau memang masih ada?
Cuma menutupi saja dari lawan yang sebentar lagi sudah mau firm.
Kalau keuntungan Pak Jokowi itu kan memang elektabilitasnya sudah jauh lebih tinggi lah.
Dibandingkan calon presiden yang lain gitu.
Sehingga dengan begitu Pak Jokowi tidak terlalu tergantung kepada siapa wakilnya gitu.
Mungkin Pak Jokowi lebih.
Mencari figur yang katakanlah apa namanya ya.
Bisa menolakkan dirinya terhadap isu isu yang berkaitan dengan politisasi SARA misalnya seperti itu gitu.
Tapi saya mau mengatakan begitu.
Sebetulnya juga kalau Pak Jokowi terpaku pada situasi itu.
Beliau hanya sedang mencari figur calon presiden untuk menjawab hal ini gitu loh.
Persoalan kini gitu.
Apa persoalan Pak Jokowi sekarang itu berhadapan dengan isu yang berkaitan dengan politisasi SARA gitu.
Jadi pasca pemilu andai kata beliau menang.
Belum tentu kapasitas wakil presiden ini memadai untuk membantu Pak Jokowi.
Nah, itulah menurut saya, kalau saya pribadi.
Penting untuk terus juga diingatkan kepada Pak Jokowi.
Untuk mencari figur yang tidak sekedar menjawab hari ini gitu loh.
Yang hari itu adalah soal itu tadi bagaimana.
Figur yang menjawab hari ini kira siapa misalnya?
Ya, saya nggak tahu, ini kan sebagai saran.
Yang saya mau katakan itu.
Jangan terfokus kepada mencari figur yang kira kira menjawab kebutuhan Pak Jokowi.
Dalam konteks kampanye, kira kira gitu.
Tapi yang dicari itulah figur dalam konteks yang menjawab tantangan bangsa ini masa mendatang gitu.
Kalau misalnya ya, nama Mahfud MD yang sekarang ini paling sering disebut sebut.
Dan kelihatan paling menonjol begitu.
Saya pikir ada dua di situ ke apa namanya ya, Persoalan ya. Kekurangan.
Persoalan pertamanya adalah hari ini dengan tegas NU mengatakan Mahfud MD itu bukan warga NU.
Itu sinyal yang sangat kuat menurut saya untuk mengatakan.
Belum tentu NU bisa bersepakat dengan pilihan Pak Mahfud itu sebagai wakil presiden gitu ya.
Dan yang kedua, figur Pak Mahfud pun menurut saya juga adalah figur yang menjawab persoalan hari ini.
Belum tentu itu menjawab persoalan kita di masa mendatang gitu.
Apa persoalan hari ini?
Ya itu tadi, Pak Jokowi berhadapan dengan isu yang berkaitan dengan politisasi SARA.
Yang berhubungan dengan dirinya kan.
Oleh karena itu ya dicari mungkin dalam konteks menghadapi itu.
Tapi itu kebutuhan.
Tapi itu kebutuhan untuk hari ini.
Kebutuhan kita untuk jangka panjang kira-kira.
Dan yang ketiga kalau saya pribadi ya agak aneh juga ya gitu.
Melihat politik Indonesia itu mantan ketua tim sukses Pak Prabowo tiba-tiba malah jadi calon wakil presiden di kubunya Pak Jokowi gitu.
Jadi kadang-kadang kita jadi apa namanya ya, jadi apa istilahnya itu?
Politik kita itu begitu zigzag sekali ya.
Sangat sulit untuk kita bicarakan apa namanya kontinuitasnya gitu loh, mbak.
Yang ada adalah naik turun ke kiri ke kanan itu.
Itu makanya sekalipun.
Dan memang itu mungkin kenyataan nanti bisa dijawab oleh bapak bapak.
Itu menurut saya, sekalipun Bu Andre mengatakan udah safe.
Pokoknya sebelum ketua partainya mengumumkan.
Ya itu aja kita pegang tuh.
Udah di tangan kita, udah ini.
Nah, PKS-nya sudah ngomong nggak? Belum.
Pannya sudah ngomong nggak? Belum.
Demokratnya sudah ngomong nggak? Belum.
Selesai, mereka aja.
Karena kita belum mendengar siapa yang mereka tunjuk sebagai jurubicara kan.
Antara koalisi ini katakanlah kalau koalisinya.
Joko, apakah PAN akan berada
Di kubu Pak Prabowo belum tentu.
Besok mereka baru.
Rakernas itu bisa menentukan bisa ke Pak Prabowo, bisa ke Pak Jokowi.
Dan sebagainya gitu.
Kalau sinyal dari PKB itu, apa, sinyal dari NU itu ditangkap dengan cermat oleh Pak Jokowi.
Kira-kira begitu, itu artinya bisa merombak juga.
Ya, nama yang sudah dipegang yang dikantong ini gitu loh.
Yang mungkin inisial.
Iya, yang tiba-tiba ada juga kelompok yang sangat kelihatan.
Kalau saya baca pernyataan ketua PBNU.
Itu kan relatif paling keras ya.
Terkait dengan pencapresan ini gitu.
Dalam bayangan saya dan dalam bahasa saya kira kira begini.
Boleh nggak dipilih dari kami?
Tapi jangan juga dipilih yang kami belum tentu suka.
Kan kira-kira gitu loh Pak.
Karena ada gitu tuh itu intinya. Oke, itu yang.
Itu sinyal yang saya baca.
Oke, itu sinyal dari kubu Jokowi.
Nanti setelah jeda kita masih membahas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Tadi kami sudah mengajak Anda bergabung dengan rekan Rifana Pratiwi yang memantau jalannya pertemuan di Kertanegara di kubu Prabowo Subianto. Kami sekarang mengajak Anda bergabung dengan Nesia Megawati.
Siapa saja yang sudah hadir?
Apakah memang ini menentukan nama bakal cawapres?
Ya, Putri, bahwasannya memang saat ini saya berada di kediaman dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri.
Tapi memang di Teuku Umar, tetap memang sejauh ini belum ada ketua umum partai mana pun untuk hadir.
Ataupun untuk ada pertemuan.
Karena kami punya informasi bahwasannya.
Pertemuan yang direncanakan di Istana Merdeka kemudian bergeser ke Teuku Umar.
Tetapi sejauh ini pun memang belum ada tokoh-tokoh ketua umum partai lainnya untuk tiba di Teuku Umar ini sendiri.
Dan kami mendapatkan informasi bahwasannya Putri bahwa Presiden Joko Widodo saat ini sudah berada di Istana Bogor.
Artinya memang roman-romannya ataupun kemungkinan besar pertemuan dengan ketua umum parpol.
Yang dibicarakan oleh Ketua Umum P3 Romahur Muzi.
Yang dikatakan tadi pagi berlangsung pada malam ini di Istana Merdeka.
Sepertinya mengarah.
Ditunda untuk pada esok hari.
Tadi Presiden Joko Widodo juga mengatakan bahwasannya pertemuan bisa saja berlangsung malam ini secara mendadak.
Atau mungkin bisa saja pertemuan bisa ditunda pada esok hari.
Untuk bisa memastikan siapa nama-nama bakal calon cawapres yang menguat ke satu nama.
Kalau misalnya kita melihat bahwasannya memang ada sejumlah nama yang menguat.
Atau satu nama yang menguat misalnya saja adalah Mahfud MD yang kemudian semakin menguat inisial M ini.
Memang inisial M ada banyak sekali.
Putri, ada Mahfud MD, lalu kemudian ada Muldoko, dan juga ada Maruf Amin.
Tetapi kalau yang menguat sejauh ini adalah Mahfud MD.
Kemudian ketika Presiden Joko Widodo ataupun ada nama Mahfud MD yang kemudian menguat.
Berbagai macam respon banyak sekali.
Seperti misalnya penolakan-penolakan terhadap ataupun kecaman yang disampaikan oleh PBNU.
Yang mengatakan akan menarik dukungan kalau seandainya Presiden Joko Widodo mengambil kader ataupun tokoh yang bukan merupakan dari kader NU.
Tadi sore juga Presiden Joko Widodo bertemu dengan Ketua MUI yakni Ma'ruf Amin.
Tetapi Presiden mengatakan bahwasannya pertemuan dengan Ma'ruf Amin ini bukan membicarakan persoalan cawapres.
Tapi lebih kepada pertemuan mengenai membahas mengenai permasalahan ataupun pembahasan-pembahasan mengenai MUI.
Tetapi apakah memang benar dan bagaimana pertemuan tersebut, hanya Ma'ruf Amin dan juga Presiden Joko Widodo yang bisa menjelaskan.
Benar-benar mengetahui apa isi pertemuan antara Presiden Joko Widodo dengan Ma'ruf Amin.
Nesya, pertemuan tidak jadi pada malam hari ini, kemungkinan besar besok. Apakah juga termasuk dengan pengumuman namanya dan kira-kira di mana?
Karena biasanya Presiden Jokowi itu sangat simbolik, memilih tempat khusus untuk pengumuman.
Ya, Putri, bisa saja kalau seandainya besok Presiden Joko Widodo bertemu dengan Ketua Umum Parpol, bisa saja bisa berlangsung pagi hari, siang hari, ataupun malam hari.
Lalu kemudian bisa juga pertemuan tersebut tentu akan diikuti dengan.
Tanda tangan menyatakan sikap siapa satu nama yang akan dipilih nanti.
Nah, apakah besok langsung dilanjutkan dengan pengumuman atau deklarasi lalu ke KPU, sejauh ini memang belum bisa dipastikan.
Tetapi menurut Sekretaris Kabinet Pramono Anung sepertinya masih belum berubah, kemungkinan besar pendaftar deklarasi dan juga pendaftaran berlangsung pada Jumat mendatang.
Karena kalau kita melihat pola kebiasaan Putri ketika 2014 lalu Presiden Joko Widodo mendeklarasikan pasangan yakni Jusuf Kalla di Gedung Juang saat itu.
Lalu kemudian beramai-ramai naik sepeda ontel.
Saat itu menuju ke KPU. Bisa saja pola ini kembali berulang pada tahun ini.
Besok malam bertemu dulu di satu tempat tertentu.
Lalu kemudian ada penandatanganan mengenai satu nama, lalu kemudian besok harinya atau pada hari Jumat paginya atau Jumat siang ada deklarasi.
Lalu kemudian diikuti dengan pendaftaran KPU dan tempatnya di mana, Putri, memang sejauh ini dinamika terus berubah.
Bisa saja di Gedung Juang ataupun di mana pun pilihan-pilihan tempat ini.
Bisa saja kalau kita melihat polanya juga bisa saja sangat mendadak sekali, Putri.
5 menit sebelum acara bisa saja berubah dan juga semuanya bisa dinamis sekali posisinya. Putri.
Nesya, lalu apa persisnya dan pastinya kira-kira yang akan dihasilkan dari pertemuan di kediaman Megawati Soekarno Putri pada malam hari ini?
Putri, bahwasannya memang sejauh ini kita masih bisa

Apakah memang malam ini ada pertemuan Megawati Soekarno Putri?

Memang kami dari istana tadi menuju ke Teuku Umar karena mendapatkan informasi bahwasannya Presiden Joko Widodo menuju ke Teuku Umar.
Dan kami belum bisa memastikan apakah memang ada tokoh-tokoh lain yang sudah ada di Teuku Umar.
Karena memang sejauh ini Presiden Joko Widodo sendiri sudah berada di Bogor.
Dan memang Putri, kita masih menanti apakah memang benar ada tokoh-tokoh lain ataupun ada pertemuan-pertemuan tersendiri di Teuku Umar yang
Tidak diikuti oleh Presiden Joko Widodo.
Baik, terima kasih Nesya Pratiwi.
Dari kawasan Teuku Umar, Jakarta Pusat.
Terima kasih, Nesya.
Ya, ada informasi juga bahwa namanya kembali menguat.
Yaitu M, seperti yang sudah siang tadi.
Sudah sejak siang sudah ramai, kemudian di lini masa juga sudah ramai.
Apakah itu juga yang kemudian dikantongi oleh teman-teman dari tim 27?
Kita teman-teman 27 tahunnya dari A sampai Z.
A sampai Z.
Karena kan dari awal juga saya udah bilang.
Yang tahu cuma Pak Jokowi sama Tuhan.
Jadi kalau kita mau tahu nanti malam pulang.
Kita tahajud berdoa sama Allah.
Ya Allah, siapakah nama calon wakil presiden Pak Jokowi?
Insya Allah kita tidur kita tahu.
Bagaimana dengan Gerindra?
Sudahkah ada informasi bahwa ada jawaban dari PKS?
Saya belum tahu kan saya masih di sini.
Kan bisa dari tadi handphonenya di depan.
Belum ada tuh informasi.
Udah kelihatan tadi saya udah ngintip. Oke.
Tapi memang kemungkinan besar pada malam hari ini.
Dalam 1-2 hari ke depan artinya sudah beres ya?
Artinya pendaftaran tetap pada tanggal 10 kan, Bang Andre?
Kita komitmen bahwa tanggal 10 Pak Prabowo akan kita antar ke KPU.
Untuk mendaftar sebagai calon presiden.
Jadi kita tidak menunggu perpanjangan waktu.
Kami rasa tanggal 10 udah cukup.
Taat tetap mengikuti sesuai.
Jadi kan kita hanya.
Butuh waktu malam ini, insya Allah bisa mudah-mudahan ya.
Bisa selesai memutuskan siapa cawapres Pak Prabowo.
Kita lagi menunggu keputusan partai partai mitra koalisi kita.
Begitu juga dengan kubu Pak Jokowi, tanggal 10 juga mendaftar.
Ya, insya Allah tanggal 10.
Tapi Bang Rey, kalau misalnya melihat.
Anda tadi membahas soal bagaimana pola politik di negeri kita.
Jadi apa polanya tidak terbaca?
Apa itu juga ada hubungannya dengan identitas politik yang sebenarnya blurry?
Ya, itu memang efeknya. Ya kan.
Sekalipun menyebut dirinya misalnya partai Islam gitu.
Tapi pada dasarnya ceruk pemilihnya tetap yang di tengah.
Mau tidak mau ya dia harus membuat simbol simbol non agama juga.
Simbol simbol yang lebih nasionalis lah untuk masuk ke ceruk pemilih.
Dan ceruk pemilih besar ini kan sebetulnya mayoritas ya.
Yang mendasarkan diri pada pilihan pilihan keagamaan itu.
Secara sepanjang sejarah kita.
Nah, oleh karena itu sebetulnya kan pemilihnya lebih banyak di tengah.
Oleh karena itu sekalipun ia menyebut dirinya sebagai partai politik Islam.
Tetapi selalu mencari basis ininya, pemilihnya, bukan basis.
Mencari pemilihnya ke arah ke tengah itu gitu.
Nah, oleh karena itu ya.
Akibatnya kemudian selang seling gitu ya.
Yang Gerindra jelas jelas partai nasionalis itu justru dilihat di kanan sekarang.
Kan kira kira gitu ya.
Dan yang di kanan seperti P3 sekarang misalnya.
Masuk justru ke tengah ini.
Dalam hal ini adalah ikut koalisi partai nasional.
Tapi kalau misalnya kemudian sekarang memilih calon wakil presidennya yang muda.
Artinya kan sudah agak bergeser ke tengah nih sekarang.
Sudah mau mengambil.
Makanya, yang kalau konteksnya tadi kan misalnya.
Ketiadaan ideologi yang betul betul dipegang secara kuat itu mengakibatkan semua zigzag.
Mantan kepala tim sukses dilawan pun bisa sekarang jadi calon wakil presiden di sini.
Itu semuanya menjelaskan kepada kita ketiadaan ideologi yang kuat itu gitu.
Nah, sekarang Pak Prabowo itu dicitrakan, meskipun secara faktual bukan.
Faktualnya kan partainya adalah partai nasional.
Kira-kira gitu ya. Asasnya juga asas Pancasila, bukan agama macam-macam.
Tapi ini dicitrakan sedemikian kuat sebagai representasi dari politik Islam saat ini gitu ya.
Oleh karena itu ya ceruk pemilihnya ada di tengah ini.
Oleh karena itulah sekarang kebutuhan Pak Prabowo adalah.
Mencari figur yang dapat kira kira membawa wajahnya ini ke arah ke tengah.
Mungkin saya boleh jawab.
Oke, boleh, boleh.
Jadi Pak Prabowo itu adalah figur nasionalis ya.
Beliau menyampaikan, dan kami Partai Gerindra, Partai Nasionalis.
Kami menegaskan bahwa tidak ada keinginan kami dalam kontestasi Pilpres 2019.
Bermain dalam isu sara.
Itu sikap jelas.
Kami akan bicara soal program kerja.
Bagaimana kita soal isu ekonomi.
Bagaimana Pak Prabowo memastikan ekonomi itu tumbuh.
Bukan nyungsep seperti zaman Pak Jokowi sekarang.
Bagaimana Pak Prabowo menstabilkan harga-harga tidak naik seperti zaman sekarang.
Dan bagaimana pengangguran yang tinggi di zaman Pak Jokowi ini bisa diselesaikan.
Itu yang akan dikerjakan, ditawarkan oleh Pak Prabowo 5 tahun ke depan.
Jadi saya ingin
jadi saya ingin menyaksikan
Memang fakta juga bahwa Pak Prabowo didukung oleh ulama dan umat.
Kenapa ulama dan umat mendukung Pak

Pak Prabowo ini merupakan tokoh nasionalis.
Partainya partai nasionalis.
Karena memang rekam jejak Pak Prabowo dekat dengan ulama dan umat sejak puluhan tahun lalu.
Dan sejak puluhan tahun lalu.
Pak Prabowo tidak pernah mengambil kebijakan yang memusuhi ulama dan umat.
Yang berbeda, terkesan berbeda dibanding Pak Jokowi yang terkesan.
Ada indikasi berbeda dengan umat dan ulama.
Bisa memilih dari PKS misalnya cawapresnya?
Saya mungkin ini, yang saya katakan itu nggak ada bedanya dengan disebut oleh Bung Andre.
Saya mengatakan faktualnya Gerindra ini partai nasionalis.
Yang mengakui Pancasila sebagai dasar negara.
Berkampanye dengan kampanye kampanye juga nasionalis.
Nggak pernah membawa agama, tapi kemudian dicitrakan. Oleh siapa?
Oleh pemilih yang di kanan ini bahwa Pak Prabowo lah representasi itu.
Dan begitu tertanam kuat sekali.
Oleh karena itu kalau beliau tetap mengambil representasi dari kanan ini.
Itu sih nggak nambahin apa-apa.
Oke, itu. Jadi sekarang mengambil melihat peluang yang belum terambil.
Jeda dulu, jeda dulu sebentar.
Jeda dulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami ingin memutar kembali pernyataan Presiden Joko Widodo.
Soal bakal nama cawapresnya yang inisialnya M.
Ya misalnya kan M.
M juga inisialnya tuh.
ini semua m pak
Muhammad Jusuf Kalla juga.
Mbak Puan juga.
Masih menjadi misteri, tapi semakin malam.
Pada saat yang bersamaan anginnya juga kencang.
Padahal namanya juga baru dihembuskan ya.
Termasuk dari PBNU.
Karena M itu kan bisa Pak Mahfud MD depannya M.
Ada juga Pak Ma'ruf Amin juga M.
Kalau kita mau ngambil misalnya ulama, ya.
Ma'ruf Amin juga M.
Jadi M-nya masih banyak gitu.
Ada lagi M yang ketua partai kan.
Muhaimin Iskandar M juga.
Ada juga yang mantan jenderal Muldoko.
Jadi M-nya juga masih banyak.
Ada lagi M-nya lagi, Muhammad Jusuf Kalla itu tadi.
Tapi yang pasti itu mbok sabar.
Tapi apakah benar misalnya mengambil dari ulama karena menganggap concern saat ini
Pemerintah Joko Widodo karena dituduh.
Ada beberapa narasi yang membangun bahwa Jokowi menjauhi umat Islam.
Ulama, akhirnya mengambil jalan aman bahwa itu yang kemudian bisa dipakai untuk mendongkrak.
Ini kan tuduhan itu kan tuduhan dari sebelah.
Tidak semua suara masyarakat atau umat.
Umat itu kan banyak.
Ratusan juta di Indonesia.
Bukan hanya yang hanya 5 juta atau yang 7 juta katanya gitu.
Bukan hanya sekedar itu umat.
Umat itu ratusan juta.
Apakah itu suara umat?
Kan tidak juga.
Seperti ulama juga katanya ada ijtima ulama.
Kan ijtima itu kumpul-kumpul kan ulama.
Sampai 100 orang kemarin kita juga nggak lihat sampai 100 orang.
Ulama itu ribuan, ratusan ribu di Indonesia.
Kalau kemarin kita mengatakan itu ulama, ya ulama GNPF.
Jangan atasnamakan seluruh ramai Indonesia.
Dan itu apakah menjadi pertimbangan?
Jokowi untuk memilih cawapres.
Pertimbangan semua dipertimbangkan.
Bukan hanya soal masalah SARA yang dipertimbangkan.
Tapi juga dipertimbangkan masalah hukum.
Ada pertimbangan juga masalah ekonomi ke depan.
Yang sekarang sudah terbangun.
Kita harus percaya.
Sekarang negara ini punya instrumen yang namanya BPS, ya kita harus percaya dengan BPS.
Apa jadi negara ini kalau sudah ada badan yang namanya BPS kita nggak percaya gitu kan.
Ya bubarin aja PPS-nya.
Artinya kemiskinan turun, ekonomi ada perbaikan.
Ceruk suara mana yang harus diambil oleh koalisi Jokowi?
Ya tentunya yang harus sekarang diperhatikan bagaimana ke depannya adalah fondasi ekonomi semakin harus diperkuat. Gitu.
Bukan hanya tadi katakan isu SARA aja kan Pak.
Tapi juga bagaimana membangun fondasi ekonomi agar lebih kuat supaya nanti yang cita-cita Indonesia katanya tahun 2000 berapa akan jadi.
Ekonomi lebih kuat berarti profesional?
Mau tidak mau itu juga harus menjadi pertimbangan gitu loh.
Dia juga harus profesional gitu kan.
Lantas bukan hanya isu SARA ini kan sudah mulai.
Yang paling penting itu isu jangan sampai harga telur sama sama harga ayam.
Tapi kayaknya nggak mungkin lah harga telur biasa sama-sama ayam gitu.
Nanti mau mana yang mau didului.
Kalau
Tadi zaman Pak Jokowi telur udah 30 ribu, udah mendekati harga ayam itu.
Ayam di restoran Padang kali.
Yang sudah jadi daging resapannya.
Tetapi isu-isu ini yang nanti yang dikemas sama Pak Jokowi sehingga menemukan satu nama gitu.
Oke, yang bisa menjawab soal SARA, yang bisa menjawab soal ekonomi.
Bisa menjawab semuanya.
Saya kira house figure itu ada.
Ceruk milenial, ceruk kaum muda?
Itu kan mencakup semua ya gitu.

Kaum muda milenial ini kan orang mengatakan.
Kaum muda milenial itu apa sih yang mereka cari?
Ya, sama juga kan, bagaimana perekonomian mereka menginginkan perekonomian negeri ini jauh lebih baik sehingga mereka bisa berkarya dengan lebih baik.
Kalau perekonomiannya nggak baik, bagaimana kaum milenial ini bisa berkarya gitu.
Artinya memang harus disiapkan infrastruktur mereka.
Nah, itu siapa yang di calon wakil presiden itu bisa meramu itu semua.
Worry nggak sih sebenarnya dengan dua nama yang tadi dikatakan akan dipilih oleh Prabowo Subianto?
Worry sih tidak lah.
Tapi kita siap untuk.
Kita siap untuk bertarung, kita siap untuk berlomba.
Katanya jangan pakai apa.
Siap untuk mengambil ceruk yang saat ini mungkin dikuasai oleh. Saya rasa.
Saya rasa kalau memang betul Pak Prabowo menawarkan dua nama itu ya.
Bang Sandi maupun Mas Ahaye ya.
Ini kan langkah tepat dari Pak Prabowo.
Bagaimana ada 100 juta ceruk pemilih milenial, ini tentu hal yang perlu Pak Prabowo perhatikan untuk memenangkan kontestasi Pilpres 2019 ini.
Apalagi ya milenial ini kan adalah figur yang merasakan langsung dampak ekonomi yang tidak sehat di zaman Pak Jokowi.
Bayangkan mereka setamat kuliah sangat sulit mencari pekerjaan.
Karena lapangan pekerjaan sedikit.
Lalu mereka juga sulit membuka usaha.
Karena memang ekonomi.
Karena Pak Jokowi terus terang nih Pak Inas ya.
Pak Jokowi itu tertolong oleh Grab dan Gojek.
Kalau nggak ada mungkin jutaan orang menganggur.
Artinya juga itu kebijakan Pak Jokowi untuk mempersilahkan Gojek.
Itu kan lapangan kerja.
Tapi kalau kita lihat sekarang dari data BPS kan menurun juga gitu.
Lebih baik, jauh lebih baik sekarang. Pengangguran itu sudah menurun.
Artinya ada perbaikan gitu.
Akrobatik statistik untuk menjelang pemilu.
Tapi bagaimana mungkin sekarang kalau memang BPS itu tidak bisa dipercaya, ya kita bubarin.
Oke, Bang Rey terakhir. Pak Prabowo pilih Bang Sandi atau Mas Agus?
Ya itu 50-50.
Cenderung ke siapa nih menurut Anda?
Dugaan saya, ya kalau berpikir secara jangka panjang dia akan ke Pak Sandiaga gitu.
Tapi kalau berpikir soal keutuhan koalisi.
Setidaknya Demokrat tetap bersamanya, dia akan milih AHY gitu.
Tapi akan lebih mudah menjawab menurut saya kalau misalnya Prabowo Salim Segaf apa Prabowo AHY gitu.
Jokowi ini menurut saya yang kemudian mulai agak retak.
Jadi kalau di kubu Prabowo ini adalah koalisi yang belum solid.
Tapi di kubunya Pak Prabowo ini koalisi solid yang mulai retak gitu.
Solid yang mulai retak.
Solid yang mulai retak.
Kalau kubunya Pak Prabowo yang tak pernah solid.
Atau yang belum solid gitu kira-kira ya.
Terima kasih Bang Rey, terima kasih Bang Inas.
Bang Andre, terima kasih banyak.
Dan tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
terima kasih bang rey